Nih, tinggal separuh lagi nih. Udah, ambil aja.
Kamu terlalu ya, terlalu.
Nyemprot lagi ah.
Lah ngapa sih lo?
Saya mau ikutan lomba dangdut.
Ya belum tahu kali.
Ini kan tanggal tua.
Lu tahu kagak?
Masa baru tanggal segini udah tongpos gimana sih, Be?
Bau parfum ya, Be?
Babe pakai parfum ya?
Kalau ngomong lu asal ngejeblak aja lu.
Kalau nggak pakai parfum sini, saya cium.
Kata jangan.
Tiap hari kenapa sih? Eh, Pak Gino.
Kalau nggak mau bohong sini aku.
apa sih mak
Waduh, Mak. Kenapa sih? Minggir, minggir.
Sayuran kita itu.
Ya, ngapa kita sih yang digituin?
Ya elah, Mak, habis ya saya.
Habisin.
Tibang minta cium doang.
Ngapain ngeberantakin dagangan kita?
Aduh.
Sosor aja lu kayak bebek lu.
Lu mau Garut kek.
Jilat kan nih, tuh.
Percayaan banget sih.
Bau banget, Babe.
Enggak, udah cium aja lagi nih.
Sisanya masih ada.
Lah ngapa lo?
Lihat dong semua, ha?
Waduh, enak aja lu.
Gua beli juga kagak dagangan lo.
Pak Gino sadar tuh, lihat tuh.
Tadi ikan asin.
Yang tadinya asin jadi asam.
Gara-gara dibolehin ke ketek Pak Gino.
Emang ketek gue air tawar.
Ini semua kalau di total-total.
Di jumlah jambleh.
yaudah sini lu
50.
sini lu mau gak
sini lu mau gak
sini lu mau gak
sini lu mau gak
sini lu mau gak
sini lu mau gak
sini lu mau gak
Sini lo.
Sini lu mau gak?
sini lu mau gak
sini lu mau gak
Jangan kasih tahu bini gua nih.
Cepet habis jadinya.
Yang bener mukulnya.
Kerasan dikit.
Dikit. Kok kayak gitu sih? Nih, pegang, pegang. Liatin, liatin. Ini nih.
Sakit. Kok malah aduh sih, bukan diliatin yang bener. Payah lo. Aduh Leha, udah, tangannya Jejen sakit tuh, lihat merah-merah.
Pedikur manikur lagi. Udah, capek. Gak bakal menang kalau misalnya gitu. Ayo coba sekali lagi pukul. Izin ada ide.
Bentar ya. Tara. Kok tip sih? Buat apaan? Ya buat nyetel lagu lah, lagu dangdut. Jadi biar semangat.
Lautan ada ikannya, begitu juga diriku. Ke pasar pasti pulang. Panas.

enggak ada semuanya
Nih, buat lu tuh.
Mereknya ikan asin apa ya?
Ambil lagi tuh.
Nih, tinggal separuh lagi nih.
Terlalu ya.
Terlalu ya.
pak gino nggak salah bu ma
Diam, diam, diam, diam.
Bener.
Ya.
Bener bener ya.
Diam, diam, diam.
Diam, diam, diam. Diam!
Ampun, Bang. Babe, Ampun, ampun, ampun, ampun, apa ampun? Udah.
Babe nggak ngulangin lagi deh, Ma. Ampun dah, ampun. Nangis, cengeng. Jangan. Kalau udah kayak gini aja jangan-jangan. Dasar ya, laki-laki buaya. Mama copot, copot kuping gua. Kuping Babe copotan, copot ya. Ya copot dah. Ya. Ampun, ampun.
Ampun, Ma. Ampun, ampun. Ma, Ma, Ma. Babe minta maaf ya. Babe nggak ngulangin lagi dah. Ampun dah, ampun dah. Apaan nggak ngulangin lagi? Opan ampun, opan ampun. Berapa kali, ha? Berapa kali coba, ah? Berapa kali dihukum, diguyur gara-gara kegatelan godain pembantu, ha?
Berapa kali sih? Paling cuma 30.
37 kali. 37 kali dasar. Orang salah itu satu kali, dua kali cukup. Ini 33. Iya. Lagi gatel. Ini makan nih gatel.
Saya nggak bakal ngulangin kedua kalinya.
Waduh.
Go!